Alva, terima kasih banyak.
Kamu sudah banyak membantu.
Kamu sudah bawa Wulan ke rumah sakit.
Ya, dan semuanya.
Sudah seharusnya, dan bagi saya pun.
Itu tanggung jawab saya.
Dan alasan saya untuk kembali ke Jakarta.
Untuk ketemu sama Wulan.
Oh, jadi kamu sudah mengenal Wulan sebelumnya?
Iya, Om. Kita temenan di Romania.
Pokoknya sekali lagi terima kasih.
Ada apa ini? Apa yang terjadi dengan putri saya?
Kondisi putri Bapak tiba-tiba drop, Pak.
Kamu apain adik saya?
Jawab!
Wulan jangan tinggalkan Papa, nak.

aku nggak mau tinggalin bapak
Perempuan itu bernama.
Bulan purnama artinya.
Senyumnya buatku bahagia.
Buat hidupku sempurna.
Jangan pergi, Wulandari.
Jangan pergi, bidadari.
Jangan hancurkan segala mimpi.
Jangan tinggalkan aku dalam sepi.
Gue juga gak mau ninggalin lo.
Sus, dicatat data kematiannya ya.
masya allah pak
Masya Allah, Pak.
Dia kembali lagi, Pak.
Kamu bertahan ya, nak ya.
Rasanya kamu berjuang ya nak ya.
Semangat ya sayang ya.
biar kami urus kembali
Yang kuat ya, nak ya.
Tunggu di luar dulu ya.
biarkan bulan dulu ya
Oh, kita semua doa.
Supaya Wulan di surga Allah. Amin. Lo apaan sih?
Ini terlalu banyak.
Suruh nonton. Maksudnya.
Dari masa kritis.
Apa sekarang putri saya sudah sadar?
Belum, Pak. Kalau untuk saat ini Wulan masih belum sadar.
Saya permisi dulu.
Ya dokter, terima kasih.
Terima kasih, dokter.
Setidaknya Wulan selamat, Pak.
Ya udah papa pulang ya biar bisa istirahat ya, Pa.
Papa itu mau di sini nungguin Wulan.
Saya setuju dengan Kak Rahman.
Lebih baik Om pulang terus istirahat.
Siapa yang jagain Wulan, Om?
Ya sudah kalau begitu.
Papa pulang dulu ya, Rahman ya.
Nanti kita jagainnya gantian ya, Pa.
Malam ini biar aku yang jagain.
Om, kalau gitu biar saja, Om.
Iya, Alva, terima kasih.
Terima kasih ya.
Alva, terima kasih banyak.
Kamu sudah banyak membantu.
Kamu sudah bawa Wulan ke rumah sakit.
Ya, dan semuanya.
Sudah seharusnya, dan bagi saya pun.
Itu tanggung jawab saya.
Dan alasan saya untuk kembali ke Jakarta.
Untuk ketemu sama Wulan.
Oh, jadi kamu sudah mengenal Wulan sebelumnya?
Iya, Om. Kita temenan di Romania.
Oh, di Rumania. Iya, Om.
kamu sudah mengenal ulan sebelumnya
kita temenan di rumania
hah di rumania
Ayo, ini lift kita.
Mana lagi?
mana lagi toilet ardh
daruluh gue juga lagi nyari tau
Tahu ah.
Papa. Hah?
Banget ini.
Walah, mau ditanya malah kabur.
Makasih ya, Man.
Oh iya, ngomong, saya mau beli makan malam.
Saya pesen nasi padang, kuahnya yang banyakin, terus empal gentong, rendang, sama minuman yang seger-seger.
Bob, jangan kayak gitu, sopanan dikit apa?
Berangkat tes urin susternya galak. Cakep.
Kalau ditawarin nggak boleh nolak.
Tetep aja gak kayak gitu.
Perut gue udah tanjidora.
Kak, nanti biar kami aja yang beli nasi padangnya ya, Kak.
Jadi kakak nggak usah beli.
Kita yang jalan.
Serius gak apa-apa?
Yaudah, ini uangnya.
Udah gak usah, gak apa.
Alhamdulillah rezeki dari Allah.
Gak boleh ditolak orang.
Ya saya cabut dulu ya, Kak.
Makasih ya, Kak.
Kupikir rindu itu saat ku tak menatapmu.
Tapi aku salah.
Karena saat ini kupandangi kau.
Dekat.
Tapi rinduku justru semakin pekat.
Kusadar, rindu itu bukan hanya saling menatap.
Tapi ada canda tawa yang saling mengikat.
Rinduku, cepatlah kembali.
Karena aku tak ingin menangis lagi.
Sakit suasananya kayak hati jomblo ya. Sepi, sunyi, pada mentak umpet.
Yang penting kita bareng. Gue ikut gitu di.
Kayak agak Ya udah, gue juga. Oh, ya udah, Bob, udah.
Kalau nengok gak dipanggil.
Kalau yang gue tau dari film-film.
Bob, ini enggak bagus, berarti ini setan, Bob.
Beres! Beres!
Mudah-mudahan tuh kursi roda.
Kagak ngejar-ngejar kita lagi.
Kalau dia masih sampai ngejar.
Gua daftarin SEA Games.
Kejar-kejar kita lagi deh.
Apaan? Udah tenang aja.
Kita udah aman di sini, udah aman.
Itu jauh di situ kok kursinya.
Ini kamar. Kamar apa sih, lu pengen ke kamar mandi?
Udah ntar aja, gue juga pengen kencing. Jangan sekarang.
Dong, please ah. Bukan kamar mandi.
Ini kamar orang gak menyawa.
Ada yang lewat.
Beri.
Malam-malam di rumah sakit ada orang teriak-teriak ya.
Tapi kok nggak ada orangnya?
Yaudah, kita patroli lagi.
Bob, kursi rodanya masih di situ lagi, gimana nih, Bob?
Kursi rodanya pengangguran.
Nggak ke mana-mana dari tadi.
Aduh, terus gimana dong?
Gimana orang satu-satunya jalan cuma lewat sini.
Mau gak mau, udah lu depan gue dong.
Lu yang duluan lah. Ya kan badan lu gede, gimana sih?
Badan gue gede tapi nyali gue kan sekeuprit.
Anak orang lewat.
Penahannya nggak dikunci.
Pantesan gerak-gerak sendiri.
Maaf mengganggu, Mas.
Itu Mbak Wulana sudah siuman.
Alhamdulillah ya Allah.
Silahkan masuk, Mas.